Nusa Tenggara Barat kembali bersiap menggelar acara balap motor internasional.
Kali ini dua tempat di NTB akan ditunjuk untuk menggelar seri ke-10 dan ke-11 Motocross MXGP 2022.
Untuk seri ke-10 yang dipertandingkan pada 23 sampai 25 Juni mendatang, MXGP akan digelar di sirkuit Samota, Pulau Sumbawa.
Adapun untuk pergelaran seri ke-11 pada 1 sampai 2 Juli nanti akan dilaksanakan di sirkuit Lombok.
Pembangunan sirkuit MXGP Lombok yang berlokasi di lapangan ex Bandara Selaparang Mataram Lombok sudah mulai dilakukan pada Minggu.
Sejumlah alat berat dan truk pengangkut material mulai membentuk lintasan serta rintangan balap di sirkuit yang diperkirakan tuntas pada Juni mendatang.
Dibuat, mudah-mudahan akhir Juni semuanya selesai. Dan kami optimis ya, walaupun nggak mudah menyelenggarakan event dunia seperti ini. Ya, kita pernah coba.

Panjang lintasan, Pak?
Lebih dari 1 kilo, 1,3 kalau nggak salah.
Rintangannya seperti apa, Pak? Apa hampir
Dengan di Semua rintangannya harus berlalu.
Ya, standar internasional. Siap.
MXGP itu standar internasional dan saya kira.
Bandara kan mulus, Pak.
Jadi mereka tuh seni bikin gitu-gitu tuh jago.
Menjadi salah satu sirkuit.
kamu pernah ke sana
Ke sana? Belum pernah. Oh, jadi salah satu sirkuit terindah.
Nusa Tenggara Barat juga akan menggelar kegiatan balap mobil dan MotoGP di sirkuit Mandalika, Lombok.
Balap mobil dijadwalkan diadakan pada Agustus 2022.
Dan MotoGP dilaksanakan pada Oktober nanti.
MotoGP Mandalika menjadi seri ke-16 dalam kalender balap MotoGP.
Dari 21 race yang akan berlangsung.
Indonesia akan menjadi tuan rumah untuk kedua kali di Mandalika, Lombok pada 15 Oktober mendatang.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok, Nusa Tenggara Barat.